Ke informasi lainnya, dua pemudik tewas dalam kecelakaan yang terjadi di ruas Jalan
Tol Cipali, kilometer 136 Indramayu, Jawa Barat, Sabtu pagi. Kecelakaan terjadi ketika sebuah minibus
Melaju di jalur yang tengah digunakan untuk one way atau di jalur A. Diduga sopir hilang.
Kendali saat menghindari bus yang ada di depannya. Sopir kemudian banting setir dan
Menabrak mobil yang tengah parkir di bahu jalan sebelah kanan. Dalam kecelakaan ini,
Dua orang tewas di lokasi kejadian, keduanya warga Kebumen yang hendak kembali ke Jakarta.
Korban tewas dan korban luka dievakuasi oleh petugas ke Rumah Sakit Umum Daerah Ciereng.
Subang, Jawa Barat. Dan saat ini kasus kecelakaan ditangani unit Laka Lantas Polres Indramayu.